Masya Allah. Berarti benar kecemasanku. Mengapa aku mengikuti Raden Walang
Sungsang. Ternyata dia akan mendapatkan.
Paman Amuk Marugo, sedang apa ia di sini?
Gerakannya sangat mencurigakan. Bagaimana jika Paman Amuk Marugul
Merencanakan hal yang tidak baik. Aku harus mengikutinya.
Apa yang kau dapatkan? Bagaimana keadaan Pajajaran?
Rupanya Paman Amuk Marugul kemari. Apa yang ia akan lakukan?
Ternyata Rai Prabu Siliwangi masih hidup.
Siliwangi masih hidup.
Bukankah dia sudah mati?
Nyai, buktinya dia masih hidup sampai sekarang.
Gusti Ratu, lalu apa yang harus kita lakukan?
Argadana, apakah pasukan sudah siap untuk menyerang Pajajaran?
Seluruh pasukan kita sudah sangat siap, Gusti Ratu.
Tengah malam ini kita akan menyerang Pajajaran.
Dan kau pastikan pasukan agar bersiap untuk menyerang Pajajaran.
Baik, Gusti Ratu.
Apa? Mereka akan menyerang Pajajaran.
Aku harus segera mengabarkan ini ke istana. Walang.
Ternyata dia ada di sini.
Cepat kalian kejar dia.
Pak Prajurit.
Permisi, aku mau tanya, apakah Prabu Siliwangi masih hidup?
Benar, beliau masih hidup dan masih sehat walafiat.
Kisanak ini siapa dan ada perlu apa bertanya tentang Gusti Prabu Siliwangi?
Tidak. Aku hanya rakyat biasa yang ingin menanyakan keadaan Prabu Siliwangi.
Terima kasih ya.
Berarti Prabu Siliwangi masih hidup.

Ingin rasanya aku masuk ke istana itu dan membunuhnya sekali lagi.
Tapi aku tidak mau banyak korban dari orang-orang yang tidak berdosa.
Aku harus bagaimana ya?
Ah.
Sebaiknya masalah aku dengan Siliwangi aku tunda dulu.
Aku harus menghadapi dia secara kasatria.
Satu lawan satu.
Aku pergi.

Putra.
Sang.
Masya Allah, berarti benar kecemasanku. Mengapa aku mengikuti Raden Walang Sungsang? Ternyata.
Dia akan mendapatkan bahaya di istana ini. Aku harus membantu Raden Walangsungsang. Bismillahirrahmanirrahim.
Sial, kenapa orang tua ini harus muncul? Aku tidak dapat menghadapi mereka bersamaan. Lebih baik aku.
Pergi. Raden, kau tidak apa-apa?
Alhamdulillah, aku baik-baik saja, Syekh Guru. Syukurlah. Mari, Raden. Baik, Syekh.
Tidak kusangka dia benar-benar hidup kembali.
Bagaimana caranya ya?
Agar aku dapat membunuh Siliwangi dan mati untuk selamanya. Ya.
Mati untuk selamanya.
Gimana caranya ya?
Tunggu. Kenapa harus nunggu? Ini kesempatan bagus. Sebaiknya kita kasih tahu tempat pendekar.
Itu ke Dewi Samudra. Terlebih dahulu, kita pastikan pendekar itu bisa ditundukkan dan
Tombak Tulung Agung itu kita bisa rebut kembali. Baik, kalau gitu. Ayo, ayo.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes, putraku. Ibu.
Kalian semua selamat.
Kau juga putraku.
Kau kembali dalam keadaan sehat, nak.
Aku masih kangen sekali sama kalian.
Ada satu hal yang ingin aku sampaikan.
Akan menyerang kerajaan Pajajaran.
Aku mendengar sendiri.